Tim kuasa hukum anak AG melaporkan tersangka pelaku penganiayaan berat Mario Dandy Satriyo.
Atas tindak pidana perbuatan cabul atau persetubuhan kepada anak.
Tim kuasa hukum mengaku sudah dua kali mengajukan laporan kepada polisi, namun ditolak.
Tim kuasa hukum anak AG yang terseret kasus penganiayaan berat terhadap Cristalino David Ozora.
Mengaku telah dua kali mengajukan laporan polisi terhadap tersangka penganiayaan Mario Dandy Satriyo.
Terkait tindak pidana perbuatan cabul dan atau persetubuhan kepada anak.
Namun, kedua laporan polisi yang diajukan tim kuasa hukum anak AG pada tanggal 2 dan 3 Mei 2023 lalu.
Di Polda Metro Jaya tersebut ditolak polisi.
Menurut tim kuasa hukum anak AG, sebenarnya tindak pidana perbuatan cabul dan atau persetubuhan.
Yang dilakukan oleh Mario Dandy pada anak AG yang masih di bawah umur bukanlah delik aduan.
Sehingga menurutnya seharusnya polisi dapat melakukan tindakan.
Kami nggak tahu juga, Mas. Cuma alasan pertama yang sebenarnya balik lagi kami tidak mengerti secara hukum dasarnya apa.
Pertama dibilang katanya harus yang laporkan wali atau orang tua.
Kami datangkan tantenya dari Jogja.
Jauh-jauh pagi, dia naik Gojek ke bandara, dia terbang, bikin laporan, malamnya ditolak lagi.
Alasannya pimpinan atasannya belum ada.
Karena harus visum lah.
Korbannya lagi di tahanan.
Kita nggak punya akses untuk membawa dia keluar untuk divisum.
Jadi kami sangat mempertanyakan lah.
Makanya kami sampaikan ke teman-teman media untuk bisa lihat ini.
Kasus ini susah kami laporkan MDS itu.
Bisa kami laporkan dia.
Itu yang kami mau sampaikan.